Yang dilaksanakan selama 10 hari.
Dari tanggal 23.
Desember sampai dengan tanggal 1.
Tapi kita pertimbangkan mungkin bisa.
Diperpanjang sampai dengan.
Tanggal 2 Januari, tergantung situasi.
Terhadap Natal dan Tahun Baru.
Kemudian aksi-aksi misalnya.
Kemudian kejahatan-kejahatan konvensional.
Yang lain, pencurian rumah kosong.
Termasuk pengamanan tempat-tempat.
Natal, terutama Natal itu.
Dan di tahun baru.
Tahun baru biasanya ada perayaan-perayaan.
Di Ancol, di beberapa tempat.
Seluruh Indonesia itu juga menjadi sasaran.
Pengamanan kita karena ada pengumpulan massa.
Yang kedua adalah masalah.
Banyak yang berlibur mungkin.
Sehingga jalur pengamanan.
Dan keselamatan, kelancaran.
Arus lalu lintas.
Baik di darat, laut.
Maupun udara yang ada di polisi.
Jadi di darat.
Ini terutama di Brexit.
Ini jalan tol ya kita antisipasi.
Kemudian yang di
Laut dan juga.
Mungkin ada mobilitas.
Di udara juga.
Ini sudah kita lakukan koordinasi.
Dengan stakeholder terkait dengan.
Dengan Menteri Perhubungan.
Sudah kita laksanakan.
Serta Jasa Raharja.
Sudah kita Jasa Marga.
Yang ketiga adalah masalah.
Dan banyak yang.
Namanya tahun baru.
Kita sudah melakukan koordinasi dengan Bulog.
Juga Menteri Perdagangan, Pertanian.
Selama 6 bulan ke depan.
Nah, tentu itu.
pengamanan tidak hanya terbatas dari tanggal dua puluh tiga
Sampai dengan tanggal 1, tapi dari
Kemarin-kemarin kita sudah melakukan langkah-langkah.
Proaktif kerjasama dengan.
Juga segenap lapisan masyarakat.
Kita ikut sertakan.
Untuk melaksanakan koordinasi.
Termasuk Majelis Ulama Indonesia kemarin.
Saya kira itu mudah-mudahan saja.
Dengan semua langkah-langkah ini.
Kita ingin menjamin.
Masyarakat dapat merayakan Natal.
Dan tahun baru dalam suasana aman.
Serta merasa damai. Saya kira itu.
Relatif aman, semua relatif aman.
Kecuali yang kemarin saja ada beberapa.
Atau sosialisasi dan sudah kita lakukan tindak tegas.
Tadi malam ditangkap lagi ada dua.
Jadi semua ada total 7.
Dan saya sudah perintahkan Kapoldanya.
Untuk kembangkan terus karena itu ada.
Lebih kurang dari 50 yang masuk ke.
Restoran itu yang melakukan perusakan.
Saya minta sebanyak mungkin.
Lakukan penangkapan kepada mereka.
Untuk memberikan efek deteren.
Saya juga sudah menyampaikan.
Bersama-sama dengan Ketua Majelis Ulama Indonesia.
Tidak boleh ada sweeping-sweeping.
Ada sweeping pasti akan ditangkap.
ada sweeping pasti akan ditangkap
Langkah-langkah proaktif dengan Majelis Ulama.
Juga dengan jajaran TNI.
Baik Bapak Pangdam.
Wali kota, gubernur.
Ini semua diintensifkan agar.
Langkah proaktif dilakukan ini.
Untuk mencegah jangan sampai terjadi aksi-aksi.
Bertindak sendiri dalam rangka.
Fatwa Majelis Ulama Indonesia.
Semua saya sudah.
Perintahkan kepada seluruh jajaran Polri.
Segera untuk membangun.
Sinergi dan itu kerjasama.
Udah bagus dengan Pak Pangdam.
Juga dengan Pemda.
Masing-masing. Tapi ini perlu.
Dibangun lebih luas lagi dengan Majelis Ulama Indonesia.
PGI, Persatuan Gereja-Gereja.
Keuskupan ini harus dilakukan.
Total semuanya lebih kurang 150.
Dari Polri lebih kurang 80 ribuan orang.
Jajaran TNI lebih kurang.
Hampir 15.000 lebih.
Ditambah dengan dari.
Satpol PP dari Pemda.
Kemudian sejumlah elemen-elemen masyarakat.
Jaringan dari tetap juga jaringan lama.
Itu jaringan semua terkait dengan.
Bahrum Naim dengan JAD.
Jemaah Ansarud Daulah, pimpinan Aman Abdurrahman.
Cuma ini sel-sel kecil saya mereka.
Dia jadi komandannya saja.
Komandannya, tapi ini sel-sel.
Kecilnya bergerak langsung berhubungan dengan Bahrum Naim.
Diproses hukum untuk kasus.
Bukan, ada yang dari.
Sumatera Utara seperti.
Yang Abdul Rauf itu.
Tapi ada juga yang dari daerah Jawa.
Nggak akan kita sampaikan komunikasi itu.
Baik, mungkin Bapak Pangdam, Pak.
Cukup ya? Boleh kalau mau. Yang mana yang kemarin di?
Tangerang. Tangerang itu mereka.
Yang ada di daerah Serpong.
Modusnya menurut keterangan Adam yang hidup.
Itu dia akan tusuk.
Seperti peristiwa Tangerang yang kemarin.
Ditusuk, polisi sedang.
Jaga. Kemudian pada saat
Polisi yang lain datang.
Polisi akan membantu.
Dua orang sudah siap untuk melakukan.
Serangan masuk ke dalam kerumunan.
Melakukan ledakan bom bunuh diri.
Ya, memang sudah kita lakukan.
Sudah banyak koordinasi, kita juga menjadi.
Pelajaran bagi kita kasus ini.
Dia adalah napi.
Mantan napi kasus penganiayaan.
Dan direkrut oleh namanya Abu Haikal.
Anak buah Dulmatin.
Yang dulu peledakan bom.
Kedutaan Besar Filipina.
Jadi direkrutnya di Lapas Cipinang.
Pak, kecil banget. Pak, mic-nya, Pak. Dua-duanya dong.
kak sike pak
Kemudian, Pak.
Ya. Berdua. Ya udah Pak.
Selamat Hari Ibu.
Kita harus menghargai peran daripada.
Nggak ada bapak-bapak.
Semoga di hari ini kita memberikan perhatian.
Kemudian anak-anak memberikan perhatian.
Dan ibu-ibu lebih memberikan perhatian.
Baik, selamat siang.
Saya hanya mengingatkan.
Kepada seluruh prajurit TNI.
Di mana pun petugas berada.
Makna dari apel.
TNI dengan Polri.
TNI, BKO Kepolisian Republik Indonesia.
Sehingga apa yang dikatakan oleh
Apabila ada yang melakukan sweeping.
Maka TNI jangan ragu-ragu.
Yang dia lakukan adalah tindakan kepolisian.
Tangkap secara tegas.
Kemudian serahkan kepada Kepolisian Republik Indonesia.
Dengan Hari Ibu.
Saya mengucapkan selamat Hari Ibu.
Ibu adalah makhluk.
Yang sangat luar biasa.
Kalau mau melahirkan.
Bukan hanya oleh manusia.
Oleh Tuhan Yang Maha Esa.
Allah Subhanahu wa taala pun.
Seorang ibu yang selesai melahirkan.
Selama masa nifas dibebaskan untuk.
Sholat dan lain sebagainya.
Tujuannya hanya untuk berkonsentrasi kepada anak-anaknya.
Sekali lagi selamat Hari Ibu.
Sosok wanita yang mulia.